Karena di sana keadaan sedang mengkhawatirkan.
Semakin aku mendekati pintu itu,
Semakin besar juga kekuatan terasa.
Apa yang sebenarnya tersimpan di dalam ruangan?
Aku harus mencari tahu.
Sepertinya aku tidak bisa membukanya dengan cara yang biasa.
Apaan kau ini?
Kenapa aku selalu sial seperti ini?
Cepat panggilkan putraku.
Prabu Mundinglaya.
Prabu Mundinglaya sedang tidak ada di istana.
Dia tengah berperang melawan Siliwangi.
Aku harus bergegas.
Aku tidak boleh membiarkan anakku.
Dan Kanda Prabu saling bertarung.
Prajurit, cepat bebaskan aku sekarang juga dari sini. Ayo, tunggu.
Mendengar perintahku. Baiklah.
Hadiah apa yang akan Gusti berikan?
Aku harus bergegas. Aku tidak boleh membiarkan anakku dan Kanda Prabu saling bertarung.
Aku harus menghentikan mereka.
Pintu keluarnya dijaga.
Gawat, kalau sampai dia berbalik, aku bisa ketahuan.
Aku memang harus bergegas pergi.
Tapi tampaknya aku harus berhati-hati.
Aku tidak boleh tertangkap oleh prajurit-prajurit itu.
Aku harus melumpuhkan prajurit Jaga.
aku harus berhati hati
aku harus menangkap mereka
aku harus berhati hati
Aku
Ternyata di dalam ruangan.
Terdapat banyak pusaka sakti milik kerajaan Pajajaran.
Pedang Nagapati.
Kenapa aku tidak bisa
Aku
game ini racun sekali

Pasti banyak perhiasannya.
Kenapa kalian menghalangi jalanku?
Dia mengusir kita.
Aku sedang terburu-buru.
Aku akan menemui putraku Munding Laya.
Aku ingin mencegah peperangan itu.
Peperangan telah usai.
Dan prajurit Gandara sudah tewas semua.
Dan anakmu sudah tertangkap.
Kami bukan lagi prajurit Gandara.
Kami mau merampokmu.
Kurang ajar kalian.
Kalian benar-benar pengkhianat.
Jika putraku sampai tahu apa yang kalian lakukan padaku.
Dia pasti akan membunuh kalian tanpa ampun.
Aku
Putramu Munding Laya di Istana Pajajaran dan dalam keadaan terluka.
Apa? Jagat Dewa Batara. Semoga putraku tidak apa-apa.
Peperangan terjadi karena keserakahan. Dan perang sudah membuat semuanya hancur.
Semoga kita semua bisa disadarkan agar tidak berbuat jahat lagi.
Aku tidak membutuhkan nasihat dari seorang pengkhianat.
Sebaiknya kita segera ke Istana Pajajaran.
Karena di sana keadaan sedang mengkhawatirkan.
Sudah aku bilang, kau tidak bisa mengalahkanku.
Dan sekarang berdoalah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Aku tidak bisa menahan kekuatannya.
Bentar lagi ajalmu akan tiba.